Upaya pemadaman kebakaran di area Gunung Arjuno, Welirang terus diupayakan oleh petugas gabungan.
Rabu 6 September, pemadaman dilakukan dengan mengintensifkan waterbombing dari helikopter.
Helikopter milik Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB terus melakukan waterbombing untuk memadamkan api di area Gunung Ringgit.
Yang masih satu area dengan Gunung Arjuno Welirang.
Upaya ini dilakukan karena lokasi titik api termasuk medan yang sulit dijangkau.
Dalam satu kali keberangkatan, helikopter mampu mengangkut kantong berisi 1.000 liter air.
Pada Selasa kemarin, waterbombing dilakukan sebanyak 38 kali.
Selain untuk memadamkan api, waterbombing bertujuan juga membasahi daerah sekitar agar api tidak merembet ke area yang lebih luas.

Untuk mengetahui informasi terkini, kita akan segera bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid.
Selamat siang Farid, bagaimana pantauan Anda terkait upaya pemadaman dan kondisi terbaru terkait kebakaran hutan dan lahan di sana?
Nisa, saya berada di salah satu wilayah yang terdampak dari kebakaran Gunung Arjuna Welirang ini.
Saya berada di kawasan Prigen, tepatnya di Kabupaten Pasuruan.
Nah, saya akan langsung mengajak Anda melihat apa yang terjadi di belakang saya.
Karena sejak pagi tadi kami menghitung ada 4 titik api yang diketahui atau yang bisa saya lihat secara kasat mata.
Dan kemudian tak lama kemudian ada sekitar 2 jam api ini kemudian bertambah menjadi 8 titik.
Nah, siang ini Anda akan melihat sendiri bagaimana kondisi di salah satu area di area Gunung Arjuna Welirang ini, tepatnya di Gunung Ringgit.
Dan asap-asap yang Anda lihat ini merupakan bagian dari titik api yang kami pantau sejak pagi tadi.
Mulai dari 4 titik.
Kemudian sekarang 8 titik.
Dan pada siang ini, api-api tersebut sudah mulai merembet ke area yang tadi siang atau tadi pagi belum disentuh oleh api.
Sehingga sepintas kita melihat titik titik itu sudah tidak ada.
Namun adanya asap yang mengepul dan kemudian merembet ke area sekitarnya ini menandakan bahwa api mulai bergerak.
Kalau dilihat dari kasat mata yang saya lihat dari titik saya melaporkan ini, beberapa titik masih mengeluarkan api terlihat.
Dari kejauhan tempat saya melaporkan dan di tempat lain, di titik lain.
Api memang tidak terlihat.
Namun asap yang mengepul itu mulai membesar.
Dan kemudian kalau dilihat di area puncak di Gunung Ringgit ini, memang ada cukup tebal awan di atas Gunung Ringgit ini.
Namun kalau dilihat dari sisi antara titik api dan juga awan cukup gelap.
Dan ini menandakan konsentrasi atau volume asap ini mulai menebal, mulai banyak, dan menandakan bahwa area yang terbakar juga mulai meluas.
Sebenarnya pada 3-4 hari yang lalu, kawasan ini sebenarnya sudah dilakukan pemadaman dengan cara waterbombing.
Namun hari ini mulai tadi malam tepatnya api mulai muncul kembali dan kemudian sampai siang ini areanya sudah mulai terbuka dan api sudah mulai merambat di area-area yang sebelumnya sudah dipadamkan.
Tadi sejak pagi sebenarnya helikopter sudah melakukan waterbombing.
Sebanyak sampai siang ini sekitar pukul 12 lebih 25 menit.
Sudah melakukan setidaknya 19 kali pengambilan air dan kemudian melakukan penyiraman dan pembasahan tepatnya di balik punggung Gunung Ringgit ini.
Karena berdasarkan dari pantauan udara sejak tadi pagi, area tersebutlah yang kemudian sangat sulit untuk dijangkau oleh para relawan dan kemudian juga sangat sulit dijangkau juga kalau kemudian pemadamannya dilakukan secara manual.
Sehingga diputuskan untuk hari ini fokusnya memadamkan area di balik punggung Gunung Ringgit ini.
sehingga tadi sekitar sembilan belas kali

Putaran pengambilan air dan kemudian penyiraman yang dilakukan oleh helikopter difokuskan pada titik yang apinya cukup terlihat di wilayah punggung dari Gunung Ringgit ini.
Namun tadi ada beberapa relawan yang sempat melakukan pemantauan dan memasukkan laporan ke posko darurat kebakaran Gunung Arjuno ini meminta untuk dilakukan kembali pemadaman di wilayah Gunung Ringgit ini.
Tepatnya tak jauh dari wilayah pemukiman, dan tentu saja mereka khawatir karena.
Lokasi tempat kebakaran yang tadi saya jelaskan, banyak sekali titik-titik sumber mata air yang dimanfaatkan baik untuk wisata maupun juga tentu saja untuk masyarakat.
Sehingga tadi diminta untuk melakukan laporan dan nanti akan dievaluasi.
Nisa, yang jelas BNPB, kemudian BPBD dan juga tim relawan sudah sepakat bahwa mereka memprioritaskan wilayah-wilayah yang dekat dengan pemukiman.
Sehingga mereka fokus baik di wilayah udara maupun di wilayah darat.
Mereka melakukan pencegahan supaya api tidak merembet ke area pemukiman yang dari laporan sementara yang tadi saya terima, jaraknya sudah hampir 2 km dari wilayah pemukiman.
Sehingga mereka berusaha membuat sabuk atau parit untuk memisahkan antara api dengan wilayah pemukiman, sehingga mereka melokalisir wilayah api sehingga tidak merembet sampai ke wilayah pemukiman dan juga hutan milik warga.
Ini terus dilakukan dan sampai siang ini helikopter dan juga pilot masih melakukan istirahat dan akan dilanjutkan kembali.
Proses pemadaman melalui udara ini pada pukul 13 waktu Indonesia Barat, dan kita berharap proses pemadaman ini bisa dilakukan bukan hanya di balik punggung Gunung Ringgit, tapi juga tempat di wilayah saya melaporkan ini.
Anda bisa melihat tadi bahwa kepulan asap sudah mulai membesar dan kemudian dikhawatirkan.
Ini akan merembet ke wilayah yang sebenarnya sudah relatif aman karena 3-4 hari yang lalu sudah berhasil dipadamkan.
Mereka berharap, tentu saja warga berharap juga.
Ada banyak relawan yang membantu melakukan penyekatan atau kemudian membuat parit yang ada di wilayah-wilayah yang berbatasan dengan hutan dan juga pemukiman milik warga, sehingga apa yang dikhawatirkan itu tidak terjadi.
Yaitu api merembet ke wilayah yang dimanfaatkan oleh warga baik untuk perhutanan produktif maupun juga pemukiman warga.
Ini tadi saya mendapat informasi bahwa banyak sekali sebenarnya relawan yang diberdayakan.
Terutama dari warga desa ini tempat saya melaporkan.
Tadi sekitar satu RT mengarahkan 5 orang pemudanya untuk melakukan pemadaman melalui jalur darat.
Sehingga ada banyak sekali, ada ratusan, kira-kira 300 relawan baik itu TNI, Polri dan juga warga sekitar lokasi kebakaran ini sudah berada di wilayah berbatasan antara api dengan pemukiman.
Sehingga mereka membuat parit untuk mengamankan area api.
Namun tentu saja mereka mengatakan bahwa angin ini.
Sangat fluktuatif.
Kadang angin bergerak dari atas ke bawah, kadang juga menyamping, kadang juga ke atas.
Mereka khawatir kalau angin ini bergerak dari bawah, dari atas ke bawah, mereka khawatir api ini akan mudah merembet ke area yang sebenarnya sudah dibasahi.
Karena cuaca di lokasi tempat saya melaporkan ini sangat panas sehingga ketika dilakukan pembasahan tidak butuh waktu yang lama.
Area tersebut bisa saja langsung kering dan ini yang kemudian bisa menyulut api.
Karena kalau dilihat dari pantauan udara dan juga video yang kami terima, api-api yang sudah membentuk sabuk ini merupakan wilayah alang-alang atau wilayah rumputan atau ilalang yang kemudian mudah sekali terbakar dalam kondisi yang cukup panas sampai hari ini, Nisa.
Ini sudah hari ke-6 operasi pemadaman api di wilayah Arjuna Welirang.
Dan kita berharap proses pemadaman api baik dari darat maupun udara bisa efektif berjalan.
Mengingat cuaca sangat mempengaruhi proses terbang dari helikopter dan juga mereka relawan TNI dan Polri yang berada di wilayah darat untuk melakukan proses penyekatan dan pemadaman di titik-titik tertentu yang bisa mereka jangkau.
Ya, tentunya kita harapkan agar proses pemadaman dan upaya yang dilakukan oleh BPBD dan juga masyarakat serta relawan ini bisa segera membuahkan hasil sehingga api bisa cepat padam.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Miftah Farid atas laporan Anda.